Praktek social distancing menjadi hal yang patut diterapkan seluruh masyarakat pada saat ini.
Menjaga jarak dengan orang di sekitar kita, menghindari pertemuan massal.
Meminimalisir virus agar tidak berpindah dengan leluasa.
Sejumlah negara pun menerapkan praktek yang sama.
Langkah yang harus dilakukan saat ini adalah melakukan semua prosedur.
Mengurangi interaksi antar warga.
Social distancing measure harus diterapkan.
Artinya mobilitas penduduk ditekan sekecil mungkin.
Kegiatan-kegiatan tidak perlu ditiadakan.
Itulah imbauan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan Sabtu 14 Maret lalu.
Terkait upaya pencegahan penyebaran virus corona.
Social distancing merupakan upaya meminimalisir kontak.
Langsung serta interaksi dan menjaga jarak dengan orang di sekitar.
Social distancing berarti menjauhi perkumpulan.
Menghindari pertemuan massal dan menjaga jarak antar manusia.
Pemerintah Amerika Serikat menganjurkan jarak 2 meter dalam penerapan social distancing.
Social distancing dianggap dapat mengurangi resiko penyebaran COVID-19.
Karena virus menular antar manusia melalui droplet atau partikel air liur.
Ketika penderita mengalami bersin atau batuk.
Dikutip cnnindonesia.com, praktik social distancing berhasil diterapkan.
Saat menghadapi pandemi flu Spanyol.
Angka kematian dan penularan pun menurun signifikan.
Meskipun pada penanganan COVID-19, praktik social distancing secara ilmiah.
Belum dapat dibuktikan keberhasilannya.
Meskipun begitu, sejumlah negara yang terjangkit COVID-19 lebih dulu dari Indonesia.
Sudah menerapkan praktek social distancing tersebut.
Sebaran kasus COVID-19 yang begitu masif di negara tersebut.
Membuat masyarakat patuh pada aturan social distancing, khususnya di tempat umum.
Foto yang beredar viral memperlihatkan warga mengantri tertib dan menjaga jarak 1 hingga 2 meter.
Bahkan ketika beberapa rumah makan menerapkan one man one table.
Begitu juga suasana saat umat Kristiani di Filipina melakukan ibadah.
Untuk menghindari kontak dan interaksi yang dekat, bangku gereja pun dipasangi garis kuning, memastikan jarak antar umat yang beribadah. Negara tetangga, Singapura pun menerapkan hal yang sama di